Masih di Kabupaten Purwakarta, terdapat sebuah flying fox tertinggi dan terpanjang di Provinsi Jawa Barat yang siap menguji keberanian para pengunjung.
Terletak di Tegalwaru, Desa Sukamulya, Kabupaten Purwakarta.
Tempat wisata yang biasa disebut sebagai Sasak Panyaweuyan ini memiliki daya tarik tersendiri bagi wisatawan yang gemar dengan uji adrenalin.
Flying Fox yang membentang dari Gunung Bongkok ke Gunung Parang sepanjang 200 meter ini adalah yang terpanjang di Provinsi Jawa Barat.
Untuk masuk ke kawasan ini, pengunjung harus membayar tiket seharga Rp5.000 per orang dan Rp25.000 untuk mencoba Flying Fox.
Nah, saya pun tak ingin melewatkannya.
Iya, pertama kali.
Kenapa pengen nyobain Flying Fox?
Karena wisatanya bagus, pemandangannya indah.
Gunung Bongkok sampai Gunung Parang ada flying fox yang paling tinggi di se-Jawa Barat.
Persiapan yang harus dilakukan sebelum meluncur di lintasan Flying Fox adalah menggunakan harness dan helm pengaman.
Waktu yang ditempuh sekitar 1 menit cukuplah untuk menikmati pemandangan di sekitar kawasan wisata ini.
Oke, ini persiapannya sudah lengkap semuanya.
Sekarang kita siap untuk meluncur.
Ini adalah flying fox yang terpanjang dan tertinggi.
Panjangnya sekitar 200 meter dan tingginya 50 meter. Wow.
Hijaunya pegunungan dengan udara yang sejuk membuat tempat ini cocok untuk menghilangkan penat dan menyegarkan pikiran.
Selain itu juga terdapat spot foto yang disukai para pengguna sosial media, yaitu jembatan bambu yang bisa kita lewati sambil menikmati pemandangan alam di sekitarnya.
Terus pengen nyobain sensasi, sensasi yang baru.
Sama ingin mencairkan pikiran lah.
Selamat mencoba wisata yang menguji adrenalin ini ya.